Fakta apa saja yang terungkap dalam sidang kedua kasus mega korupsi KTP elektronik di Pengadilan Tipikor Jakarta?
Bagaimana relevansinya bagi pengusutan proyek yang diduga menjadi ajang bagi-bagi jatah para pejabat dan politisi ini?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Agus Pambagio yang merupakan analis kebijakan publik.
Kemudian ada Boyamin Saiman, Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI.
Dan Emerson Yunto, peneliti Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Terima kasih sudah hadir.
Warahmatullahi wabarakatuh. Baik.
Waalaikumsalam. Saya akan mengajak Anda juga untuk melihat terlebih dahulu sejumlah cuplikan yang disampaikan oleh para saksi yang dihadirkan hari ini.
Pertanyakan karena pekerjaan saya. Baik, yang mulia. Terkait dengan program EKTP, apakah saudara pernah menerima sesuatu? Satu rupiah pun saya tidak pernah menerima, yang mulia. Tidak ya. Demi Allah, dan saya minta kalau saya mengkhianati bangsa ini, menerima satu rupiah, saya minta didoakan oleh seluruh rakyat Indonesia, saya dikutuk Allah Subhanahu wa Taala.
Tapi saya juga minta apabila ada yang memfitnah saya minta diberikan petunjuk oleh Allah.
Saya minta yang mulia satu hal, boleh saya?
Saya baca disebut-sebut uang 50 juta ini.
Menerima uang 50 juta untuk hima daerah.
Saya perlu clearkan ini yang mulia, karena banyak yang bertanya kepada saya.
Uang itu honor saya pembicara yang mulia di 5 provinsi.
Karena menurut aturan, satu jam menteri bicara itu 5 juta.
Kalau saya bicara 2 jam, 10 juta.
Saya di 5 provinsi.
Jadi itu honor resmi saya tanda tangani yang bukan uang dikasih buat operasional saya.
Karena ini banyak pertanyaan ke saya.
Kalau kita lihat memang sejak awal kan ketika beberapa nama itu disebut langsung ada reaksinya.
Membantah, tapi rupanya yang hari ini yang paling unik sebenarnya.
Kalau menurut saya yang paling unik karena kalau memang ada uang masuk, minta masyarakat Indonesia semua mengutuk dia gitu.
Nah, kalau Anda melihat sendiri seperti apa sih?
Karena kita mencoba untuk komprehensif ya.
Disebutkan katanya BPK sudah dua kali mengatakan bersih.
Kemudian apa namanya LKPP juga dilibatkan di sana.
Sempat ada disebutkan juga pelibatan KPK untuk mengawal proyek ini sejak awal.
Nah, kalau Anda melihat ketika ini menjadi.
Besar kasusnya bagaimana?
Ya, kalau soal bantah membantah hampir semua kasus korupsi.
Kemudian penetapan tersangka, tersangka selalu bilang dia membantah menerima, dijolimi dan sebagainya.
Dicatat ada 7-8 kasus yang bilang itu dijolimi.
Toh hasilnya semuanya dinyatakan terbukti bersalah.
Dan kemudian yang menarik, satu rupiah pun kalau terbukti terima siap dihukum, dihujat dan sebagainya.
Pertanyaannya, waktu itu terima rupiah atau dolar atau euro?
Kalau ini kita jangan-jangan jangan sampai terjebak dengan soal kata-kata.
Kita masih ingat kasus Anas Urbaningrum, dibilang.
Satu sen pun, satu rupiah pun saya terima dari uang dari Hambalang, siap digantung di Monas.
Kan Bank Indonesia nggak pernah ngeluarin uang Rp1, Om.
Kemudian yang kedua, yang mana ada sih nyuap Rp1 gitu.
Yang begini-begini sih silahkan saja tersangka, saksi membantah bahwa dia terima uang suap apa pun.
Yang terpenting adalah bagaimana proses pembuktian.

Plus juga menurut kita KPK juga jangan hanya menunggu, hanya mengandalkan proses persidangan.
Sepanjang ada bukti bukti kuat mengarahkan ke saksi saksi atau orang orang yang disebut di dalam dakwaan.
Oh, jadi tidak perlu menunggu.
Nggak perlu menunggu.
Artinya kan begini, ada misalnya di luar konteks sanggahan bahwa saya menerima, ya cross check aja.
Ini ada laporan PPATK nih, bisa jelasin nggak uangnya dari mana misalnya gitu.
Atau misalnya ada dokumen-dokumen lain, CCTV.
Dan sebagainya ada pertemuan nih, Anda mau bantah atau tidak?
Atau bahkan ada rekaman gitu ya.
Rekaman-rekaman kan, rekaman hasil penyadapan ini belum muncul nih.
Jangan-jangan saya menduga KPK punya kunci-kuncian tuh.
Ya ente silakan aja bantah, tapi nanti kita buktikan aja di proses pembuktian.
Baik, kalau Bang Boyamin sendiri melihatnya seperti apa nih?
Sampai di persidangan hari kedua ini, apakah memang indikasinya sudah terlihat jelas surat dakwaan itu sudah benar?
Artinya begini, apakah surat dakwaan itu memang tidak hanya gambling?
Menyebutkan nama-nama itu dan mendekati kebenaran ataukah masih jauh sebenarnya?
Sudah terkonfirmasi, saya tadi mojok di sebelah kiri belakang nonton.
Oh, di persidangan ya?
Ya nonton mulai pagi, mulai sampai dengar tadi pembicaraan, saya siap dikutuk.
Itu saya dengar langsung itu sama teman-teman wartawan mojok karena sudah tidak dapat tempat duduk di dalam itu.
Jongkok semua gitu ya, agak kaget-kaget juga gitu. Kenapa harus sevulgar itu?
Fokus kepada saya sengaja nonton mulai pagi sampai agak siang sampai jam 2 jam 3 itu.
Sengaja ingin mendengar kesaksian berkaitan dengan pertemuan di Hotel Grand Melia yang sudah saya dengar informasi sebelumnya.
Nah, terkonfirmasi tadi itu bahwa ada memang pertemuan Grand Melia.
Saya cepat-cepat pulang ke kantor membuat surat pengaduan kepada MKD dan saya serahkan tadi jam 3.30 lah ke MKD bahwa Setia Novanto.
Bisa Anda elaborasi lagi yang pertemuan Grand Melia itu?

nah itu ada berarti grand melia akhirnya terkonfirmasi
Gitu, bahwa Andi Agustinus bahasanya begitu menghubungi Irman, Diah Anggraini dan Sugiarto.
Dan dikatakan bahwa waktu itu ada kesempatan ketemu Pak Setia Novanto meskipun sebentar.
Nah, akhirnya semua meriung di situ jam 6 pagi.
Dan Pak Setia Novanto memang hanya sebentar di situ, hanya menyampaikan tadi seperti dilaporkan reporter bahwa siap mengawal bersama-sama.
Nah, itu ada berarti Grand Melia akhirnya terkonfirmasi.
Jadi dakwaan-dakwaan itu.

Mulai terkonfirmasi sepanjang saksi-saksi seperti Pak Khairuman Harahap tadinya membantah.
Tadi akhirnya juga menerima di ruangannya, tapi bantahnya karena urusan kaos-kaos ya.
Jadi maksudnya sudah ada yang sebelumnya tidak ada menerima, tidak menerima tamu begitu ya. Atau
Mengaku tidak kenal bahkan.
Gitu.
Tapi sekarang sudah mulai bergeser, oh iya menerima, tapi soalnya bukan soal yang iktp begitu ya.
Setia Novanto juga begitu.
Bahkan saya agak cepat itu karena.
Minggu kemarin kan jumpa pers bahwa dia mengaku tidak kenal dengan Irman dan Sugiarto.
Tidak pernah bertemu bertemu.
Nah, tadi terkonfirmasi begitu ada pertemuan di Grand Melia dan juga di ruang fraksi juga ada.
Yang itu tadi dari pernyataan.
Kesaksian Budi Anggraini.
Diah Anggraini.
Dan tadi juga tidak dibantah oleh Irman dan Sugiharto.
Jadi sudah terkonfirmasi itu ada pertemuan awal di tahun 2010, akhir 2010 di Grand Melia, pertemuan pagi-pagi.
Ngapain pagi-pagi kalau tidak penting jam 6 loh.
Mungkin aktivitasnya lebih awal.
Justru Pak Setia Novanto ada acara, karena ada acara kira-kira jam 7 yang mungkin acara apa gitu yang tidak bisa dihindari.
Maka kemudian ya pagi-pagi itulah sebelum berangkat ke acara itu dia menyempatkan.
Apa yang membuat kemudian Anda langsung membawa ke MKD misalnya?
Kalau misalnya ini masih soal pertemuan katakanlah.
Ya, ini bukan soal hukum terlibat atau tidak terlibat.
Tapi soal perbuatan.
Menurut saya perbuatan tercela karena berbohong pada publik.
Karena jumpa pers doorstop dan diwawancara resmi menyatakan saya tidak kenal, tidak bertemu.
Kemudian saya ada konfirmasi kenal dan ketemu, berarti telah berbohong.
Ketua DPR masa berbohong lagi, berbohong lagi.
Maka saya laporkan paling tidak ya kena kartu kuning ketiga lah nanti gitu kan.
Sedang. Kalau kartu kuning kedua aja kan udah hukuman berat kan itu kan.
Kartu merah. Lah ini masa setelah kartu kuning ketiga pun juga tidak ada apa-apa gitu.
Maka ya saya cepat-cepat tadi lari pakai motor.
Udah pulang terus.
Langsung laporkan ke MKD.
Sudah data diterima.
Nggak merasa terlalu apa namanya terlalu.
Bukan terlalu cepat, terlalu apa namanya, terlalu dangkal misalnya kalau hanya soal misalnya.
Ya ini kan dalam rangka mendorong.
Dalam rangka mendorong.
Nanti kalau dia masih tetap tidak mengaku itu, kan bisa sumpah palsu kan nanti ya.
Nah, ini sebenarnya dalam rangka mendorong kalau memang dia paling tidak.
jadi bertemu apa tidak bertemu gitu maksudnya ya
Berbohong ini minimal kan sudah perbuatan tercelah.
Dan kalau nanti udah kena kartu kuning ketiga pasti dicopot kan jadi dari ketua DPR dan bahkan dari anggota DPR.
Nggak khawatir kalau itu kemudian malah bergeser ke proses politik?
Enggak, ini kan justru saya pilahkan.
Kalau hukum nanti akan terkonfirmasi banyak urusan-urusan hukumnya di sana.
Bahwa pertemuan itu akhirnya di mana dan juga siapa yang memulai siapa.
Dalam politik kan siapa memulai memanfaatkan siapa.
Ini belum terkonfirmasi.
Kalau PNRI ngakunya diajak dari Andi Agustinus.
Andi Agustinus katanya ngakunya diajak oleh orang lain karena setelah melihat internet.
Jadi ini akan semakin terkonfirmasi nanti.
Jadi ini menurut saya malah mendorong supaya proses-proses ini supaya Pak Setia Novanto kalau mengaku kan nanti berikutnya.
Dia kan membuat benteng di luar sana seakan-akan ngaku aja enggak, kenal aja enggak.
Supaya kalau ini roboh ya paling enggak ring keduanya masih kokoh kan gitu kan.
Teorinya kan begitu aja.
Ya, baik Pak Agus.
Kalau Agus sendiri mengikuti tentang awal mula ide dari proyek KTP elektronik ini.
Iktp ya begitu menyebutnya.
Kemudian mulai dibicarakan di DPR.
Diusulkan pemerintah saat itu.
Mungkin Pak Agus juga ikut mengikutinya begitu perkembangannya.
Yang Anda perhatikan seperti apa sih? Tahun 2008, 2009.

Saya agak lupa, bisa dicek di Google karena banyak komentar saya waktu itu menyatakan soal ini.
Ya, saya bilang bahwa ini sebuah proses peradaban manusia Indonesia.
Di mana yang namanya single identity numbers itu menjadi kekuatan untuk langkah berikutnya.
Mau pilkada kayak, mau pemilu kayak, mau berikan sumbangan subsidi.
Soekarno dan sebagainya.
Mudah tertrace kalau dia digelapkan.
Jadi saya cukup sambut baik waktu itu.
Sambil kita lihatin, ternyata banyak hal-hal itu yang di lapangan bermasalah.
Saya tanya kenapa begini?
Oh, karena misalnya mesin verifikasi fotonya cuma satu di setiap kota madia.
Jadi harus pindahkan di kelurahan.
Oke, nanti saya ikuti terus.
Mulai tercium indikasi bahwa ini tidak ada yang nggak beres ini.
Ketika memang alat ini sudah tidak ada.
Masih sekian ribu orang.
Kemudian datanya sebagian hilang, dan seterusnya.
Ini pasti ada yang nggak beres. Saya
Saya tanya langsung pada Pak Dirjen waktu itu, Pak Irman.
Oh enggak, Mas.
Sebentar, ini ada masalah begini.
Oh ya sudah.
Saya udah ingatkan hati-hati loh.
Ini proyek besar.
Saya nggak tahu.
Intinya ini harus jadi.
Karena ini adalah cikal bakal dari kita bisa berdemokrasi.
Menjadi rakyat Indonesia punya identifikasi.
Nah, kalau enggak.
Nanti susah kita menata ekonomi.
Terus tidak ada yang ada surat.
Ingat nggak ada surat edaran dari Mendagri menghebohkan?
Bahwa kalau di fotokopi rusak dan sebagainya.
Saya ikut membantu.
Saya bilang bukan rusak.
Harusnya ada alat.
Minta segera diadakan.
Enggak juga diadakan.
Jadi iktp ini kan sama aja sama KTP yang lama.
Negara sudah menginvestasi itu kan besar.
Daripada gini ya sudah aja pakai kartu biasa.
Yang lama ya.
Yang lama itulah.
Baik, kita akan lanjutkan lebih lanjut nanti.
Kita akan dengarkan juga beberapa cuplikan.
Dari keterangan saksi hari ini.
Karena memang sidangnya juga masih terus berlangsung hingga malam ini.
Kami akan segera kembali setelah jeda berikut.
Baik, kita sebelum mulai lagi pembahasan tentang sidang kedua di kasus mega korupsi KTP elektronik ini.
Kita akan kembali dengarkan salah satu keterangan saksi di persidangan hari ini. Belum berpikir apakah ini uang ini untuk apa. Lalu saya bilang, enggak Andi, enggak usah. Saya bilang, ditinggal begitu saja di meja tamu kami, mereka keluar. Lalu setelah itu esok harinya.
Salah 2 hari setelah itu, kami menghubungi Pak Herman yang kebetulan ada di Merdeka Utara, saya ingat persis. Jadi ada di ruang tunggu kami, ruang makan kami. Dan di situ saya katakan, Pak Herman, ah kok banyak sekali dari Pak Herman.
Ada, ini dari Andi ada. Saya mau kembalikan.
Saya bilang, enggak Pak Irman, minta tolong Pak Irman, tolong uang Pak Irman saya kembalikan. Kata beliau, jangan dikembalikan Bu, kalau Ibu mengembalikan.
Berarti ibu bunuh diri. Saya ditanya sampai mati, ditembak mati pun, saya.
Tidak akan mengatakan kalau saya terima uang. Itu saya tertekan, yang mulia. Saya nggak berani cerita dengan keluarga saya nggak berani cerita dengan anak-anak saya.
Nah, ini salah satu bentuk apa namanya ekspresi lagi salah satu.
Kalau tadi membantah, katakanlah kalau misalnya menerima satu rupiah pun minta warga Indonesia mengutuknya.
Untuk Pak Gamawan ya.
Tapi ini Budiah tadi apa namanya mengatakan bahwa kalau mengembalikan uang ini maka disebutkan oleh satu Pak Irman ya atau Sugiharto ya.
Itu bunuh Irman ya, bunuh diri.
Mungkin nggak sih, logis tidak?
Misalnya gini, seorang.
Yang berposisi di apa namanya seperti sekjen begitu.
Dalam posisi mungkin saja yang terjepit.
Saya mencoba melihat sisi lainnya.
Kemudian mau tidak mau terlibat dalam hal ini karena dia sebenarnya pekerjanya juga di situ.
Menerima dia jelas korupsi, ketika mau mengembalikan diancam seperti itu.
Ya kalau itu kan bisa-bisa aja.
Diancam, kemudian dia berkilah bahwa sebenarnya saya ingin mengembalikan.
Gitu-gitu ya. Cuman kan menerima.
Cuman kan pertanyaan berikutnya, kalau waktu itu dia lihat ada bermasalah.
Ya sebenarnya simpelnya kalau enggak dia mundur aja sebagai sekjen.
Gitu. Karena nggak.
Mengembalikan dan mundur begitu ya?
Mengabaikan dan mundur.
Nah, ini kan ternyata proses itu dibiarin begitu aja.
Dan yang juga kita juga agak miris kan, lagi-lagi ini pengakuan-pengakuan.
Jadi ya dia selalu bantah bahwa saya tidak menerima, dipaksa bunuh diri, dianggap bunuh diri kalau misalnya melapor.
Saya paham betul bahwa sekjen pasti paham dengan undang-undang tipikor. Gitu.
Dan kemudian yang kedua, ini kasus kalau ditanganin KPK itu prosesnya agak panjang.
Dan kemudian potensi dia lolos di pengadilan kecil.
Kita masih ingat misalnya di 2012 sebenarnya kasus iktp pernah ditangani, bos.
Oleh kepolisian atau kejaksaan, saya lupa.
Dan itu dihentikan.
Dihentikan di 2012 gitu ya.
Nah, kalau institusi lain sih barangkali dia bisa berkilah.
Karena prosesnya lagi-lagi kan proses tertutup nih.
Nah, ketika ditangani oleh KPK.
Ada proses-proses yang menurut kita bahwa ketika KPK membawa kasus ini ke pengadilan.
Bukti-bukti sudah cukup kuat.
Ketika dakwaan ini dibacakan untuk Irman dan juga Sugiarto.
Dan menyebut-nyebut keterlibatan Ibu Diah misalnya tadi ya, Sekjen.
Saya pikir KPK pastinya punya bukti.
Jadi yang dimasukkan dalam surat dakwaan itu sebenarnya sudah ada alat buktinya sebenarnya.
Ya, jadi kan ketika KPK membawa Irman Sugiarto, minimal dia ada tiga alat bukti.
Menetapkan tersangka aja tiga alat bukti.
Ketika bawa ke pengadilan pasti.
Bukti lebih dari tiga.
Nah, kecuali memang nama-nama yang disebut nih.
Dia, Setia Novanto, kemudian beberapa anggota DPR yang.
Saya pikir mungkin buktinya sudah punya dua KPK.
Tapi dia perlu memperkuat itu.
Caranya adalah lewat fakta-fakta di persidangan.
Atau mencari bukti yang lain di luar fakta persidangan.
Nah, di kasus ini kita sebenarnya meminta KPK untuk tidak bergantung.
Pada persidangan ini.
Yang ICW takutkan sebenarnya ada pihak-pihak tertentu yang sebenarnya ingin melokalisir.
Kasusnya agar nggak ke mana-mana tuh.
Mungkin teman-teman masih ingat kasus skandal.
Skandal kardus durian waktu itu.
Di dakwaan muncul tuh nama Menteri Kemenakertrans Pak Muhaimin Iskandar.
Tapi ketika proses di putusan, nama itu nggak muncul.
Itu baru satu kasus.
Kita melihat ada 3, 4, 5 kasus yang namanya muncul di dakwaan.
Kemudian hilang di putusan pengadilan.
Kasus pengadaan Al-Quran sama.
Tuh. Waktu itu juga.
Menyebut misalnya keterlibatan politisi.
Itu merekayasanya di celah yang digunakan yang bagaimana?
Pada bagian proses pembuktian.
Antara di BAP, berita acara pemeriksaan.
Sama di kesaksian di pengadilan.
Pasti dia akan katakan bahwa.
Enggak kok, sebenarnya uang itu masuk ke gua kok gitu.
Atau memang hanya saya terima saja?
Nggak bermaksud memberikan sejumlah uang ke A, ke B, dan ke C.
Kenapa dia berani itu?
Karena saya menduga ada pihak-pihak tertentu yang menjamin.
Si terdakwa ini atau si pelaku ini.
Kalau kau nggak nyebut-nyebut nama gua, bos.
Gue akan jamin ketika lo proses di pengadilan.
Ketika ente keluar dari pengadilan juga kita jamin.
Karena kita bicara gini.
Ketika efek jerah itu menurut kita nggak terlalu kuat buat pelaku.
Ya dia pasti akan pasang badan.
Catatan ICW di 2016 ya hukuman rata-rata koruptor.
Itu cuma 2 tahun 2 bulan.
Ya kalau 2 tahun 2 bulan ada remisi pembebasan bersyarat.
Jadi ya nggak apa-apa, mending masuk tapi nutupin yang lain.
Dan betul, dan dijamin.
Dan ini satu informasi yang menurut kita agak miris.
Jadi ada kasus korupsi.
Yang itu melibatkan penyelenggara negara PNS.
Dia bilang, kebetulan cowok.
Papa ini lebih kaya ketika di penjara daripada waktu berdinas.
Karena apa? Karena dia banyak yang suplai.
Agar tidak menyebut nama-nama orang.
Ada nih terjadi ya.
Lebih kaya ketika masuk penjara.
Ini kakaknya masuk penjara.
Jadi bisnis ya?
Bukan efek jera akhirnya.
Sekedar hanya menerima asupan, bahkan ngancam-ngancam juga gitu.
Kalau tidak ngasih saya duit lagi, saya bongkar loh.
Itu malah duitnya lebih gede lagi.
Jadi mengancam malah ya.
Dan juga malah minta proyek juga.
Anak buahnya disuruh berangkat.
Jadi masih malah duitnya dulu kalau hilang 700 miliar.
Malah kemudian dapat 1,5 triliun.
Baik, kita kembali ke soal persidangan hari ini.
Mas Boyamin, mungkin Anda yang berada di sana tadi.
Bisa mencatat fakta penting apa lagi yang muncul.
betul ketika anda hadir di sana
Harus kita garis bawahi ternyata.
Soal APBN murni tadi itu misalnya.
Utang luar negeri rencananya kemudian menjadi APBN.
Itu tadinya kan Pak Khairuman Harahap.
Ngakunya itu berasal dari pemerintah.
Baru Pak Gamawan Fauji memberikan data.
Notulensi rapat di November 2009 di awal.
Ternyata permintaan itu dari DPR.
Nah, ini artinya berarti ketahuan.
Yang minta DPR.
Merubah dari pinjaman luar negeri ke APBN murni. APBN murni.
Tapi itu data.
itu ditunjukkan tadi persidangan hari ini
Itu tadi Pak Gamawan juga terkonfirmasi.
Ada tanggal sekian.
Nah, itu justru saya ingat persis kejadian.
Proyek-proyek Bank Dunia.
Pengadaan jalan lingkar.
Mulai Jambi sampai Jawa Timur, Pasuruan.
Saya bersama Pak Amin Sunaryadi.
Waktu itu mengawal betul.
Karena Bank Dunia memang menginginkan.
Sejak tender ada konsultan pengawas.
Baru tender aja.
Pelaksanaan ada lagi.
Penerimaan ada lagi.
Dan betul-betul diawasi.
Dan tender agak sedikit melenceng dikit.
Dibatalkan, diulang.
Jadi betul-betul diawasi.
Bank Dunia tidak mau.
Dan bahkan dia bersedia membayar konsultan.
Pada waktu ngawasi.
jadi maksudnya sulit kalau pakai pinjaman luar negeri
Kalau pakai pinjaman luar negeri.
Sulitnya minta ampun.
Dan itu saya mengalami betul.
Ya, ketat.
Nah, yang di kasus iktp ini.
Mulai dari proyek.
Itu tertutup, Bos.
Jadi peluang-peluang untuk diawasi banyak pihak.
Dan makanya dirubah menjadi APBN.
Karena kalau pinjaman luar negeri.
Pasti akan dibuka oleh Bank Dunia.
Dan dia juga Bank Dunia.
Membayar dengan harga mahal.
Pakai bule-bule juga pada saat tender itu.
Jadi peserta-peserta yang kira-kira komplain begitu.
Ini juga pasti perlu dicari oleh persidangan.
Sebetulnya ada yang ngadu ini.
Jadi ada yang kalah waktu tender.
Ini harus dicari ini.
Jadi awal itu tadi.
Si PT Lintas apa itu bahkan lapor ke Polda.
Dan Irman dan Sugiharto pernah jadi tersangka.
Terus kemudian dapat SP3.
Prosesnya akhirnya jalan lagi.
Tadi yang dikatakan Emerson tadi.
Kaitannya di Kejaksaan Agung itu adalah proyek uji petik sebelumnya.
Yang tersangkanya Irman.
ini persisah ceritakan oleh pak marzuki ali yang kami hadirkan juga di sini
Tentang pernah menjadi kasus di Polda ini.
Ya, Polda itu tadi.
Jadi proses-proses itulah kemudian memang ada yang mengadu ke Polda.
Kemudian mengadu ke KPPU.
KPPU sudah menyidangkan ini ada persengkokolan.
Dengan cara ngunci di administrasi.
Administrasi itu dengan ISO itu.
Ternyata untuk kunci, Pak.
Itu sehingga beberapa perusahaan yang punah.
Free Telkom segala macam gugur.
Terus teknis juga begitu.
Berkaitan dengan chip LI1 segala macam itu.
Yang kemudian harus dicocokkan dengan komputernya.
Perusahaan yang hebat-hebat tadi seperti.
Di tahun berapa itu? Di
Pengadaannya ini kan disetujui 2010 uangnya itu.
Kemudian dilaksanakan awal-awal 2011.
Jadi ngunci administrasi aja sudah hebat.
Ngunci teknis hebat.
Apalagi terus kemudian ngunci di pelaksanaan seperti ini kan.
Sebenarnya bahannya ternyata hanya 500 bahannya.
Jadi 500 perak.
Jadi plastik di lapis-lapis ini.
Ini hanya 500 perak.
Jadi dalamnya PVC.
Terus kemudian plastik yang dilapis-lapis gitu.
Untuk menanam chip di dalamnya.
Itu bahannya hanya 500 perak.
Cara pembuatan hanya 1.500.
Jadi untuk nambah.
Data ini dapat dari mana?
Nambah tinta segala macam.
Sudah kerugian yang dihitung BPKP.
Dari 16.000 itu ternyata.
Cara pembuatan untuk nambah tinta.
Nambah apa chip segala macam itu 1.500.
Ini kalau dibandingkan dengan ATM yang ada magnetnya.
Terus kemudian kartu yang model ini.
Oktopus yang ini.
Untuk MRT yang bisa untuk membayar segala macam di luar negeri.
Yang hampir sejenis dengan ini.
Caranya chipnya di cuman kabel yang diputar begini.
Di lingkar ini.
Ini hanya ya 8 ribuan lah.
Kartu kredit itu nggak sampai 10 ribu.
Yang ada chipnya ini apa?
Dan sebenarnya benar, Pak.
Itu kalau sering difotokopi.
Ini akan putus.
Karena kabel kecil, Pak.
Ya, kabelnya di sini.
Di bawah foto ini.
Melingkar di sini.
Jadi saya tanya ke Paulus Thanos ke Surabaya.
Waktu di Singapura.
Saya penasaran chipnya di mana.
Dan harganya markupnya luar biasa berarti ya?
Iya, wong cuman ternyata ini.
Belinya ke Prancis cuma.
Kan anggarannya cuma 2 T sekian.
Jadinya 5, sekian. Jadi 5.
Ya, asumsinya sederhana kan.
Dari yang awalnya 8.000.
Misalnya ini paling cakep aja 8.
Ribu. Dijual jadi 6.
Artinya markupnya hampir dua kali lipat.
Makanya kan kemudian BPKP menyebut.
Itu terlalu moderat sebenarnya.
Bisa jadi sampai 3 triliun kerugiannya.
Karena kemudian kelihatan.
Ini apa proses-proses ini harganya.
Sangat tidak imbang dengan harga pasaran.
Dan harga yang ada.
Ini menjadi semakin menarik.
Ketika ada pimpinan DPR mengatakan.
Perlu membawa ini ke angket.
Tapi saya tidak ingin masuk angket ya, soal membawa ini angket.
Karena ketika melihat.
Proyek ini sudah dikawal oleh berbagai lembaga begitu.
Kok bisa ada kerugian?
Ini yang jadi sorotan. Bagaimana?
Apakah mengawalnya benar atau tidak?
Kita ulas lebih lanjut ya.
Setelah jeda. Kita break dulu. Kita tahan.
CNN Indonesia Prime.
Segera kembali saat lagi.

Sekarang saya minta pendapat dari Mas Agus.
Mas Agus, ketika proyek ini bergulir sebenarnya.
Awal awal Anda sebagai pengamat kebijakan publik itu.
Melihat tidak sih ada keanehan keanehan misalnya.
Dari segi apa namanya.
Sebenarnya disebutkan ada banyak lembaga yang ikut mengawal.
Ya sangat kelihatan.
Diminta masyarakat berbondong-bondong daftar ke kelurahan.
Nggak semua kelurahan punya.
Kan harusnya semua disiapkan.
Udah gitu, udah buat semua.
Card readernya nggak ada.
Terus tiba-tiba data semua.
Jakarta aja 4 juta hilang.
Hal hal semacam ini kan.
Kenapa enggak ada?
Wah, ada mas ini sebentar gitu.
Jadi kalau saya protes.
karena banyak teman teman yang protes tidak dapat
Saya telepon dikasih.
Kan bisa mas cepet kok.
Ya kalau saya minta, kalau Anda itu kan harusnya.
Kalau yang sistem yang biasanya nggak jalan.
Dan lagi kan itu menjelang pemilu.
Saya udah ingatkan lagi.
Karena 2000 berapa itu?
2011, 2014 kan?
Karena nanti pemilu pasti ribut.
Nah kan muncul lagi tuh.
Yang orang udah nggak ada 5 tahun, 10 tahun.
Nah, kalau itu ada.
Harusnya tidak ada lagi.
Sebenarnya semangatnya bagus gitu ya.
Tapi kan pihak-pihak politisi.
Orang-orang pemain-pemain di proyek itu kan.
Menganggap ini jadi calo-calo jadi peluang.
Wah, butuh nih.
Ditumpangin, jadi justru itu yang dipakai.
Ini pendapatnya Mas Agus.
Bahwa publik atau negara.
Kajian ilmiahnya ditunggangi.
Padahal ya tadi.
Kebutuhannya sebenarnya mungkin normal.
Triliun itu udah cukup banget.
Tapi 2 triliun kita fee-nya berapa, Om?
Jadi karena view-nya kurang.
Dinaikin lagi terus.
Kan memikir, mendesain.
Itu kan perlu fee. Ya kan?
Dan ini ada kelompok-kelompok gitu.
Ini pasti yang mengadu.
Yang kelompok yang kalah.
Yang mereka sudah yakin bahwa ini lebih canggih.
Hal kita tapi kalah.
Harga lebih murah tapi kalah.
Nah, itu yang perlu dicari itu.
Pengadilan ini benar nggak harganya paling murah?
Kan LKPP ada.
Sekarang ketua LKPP jadi ketua KPK.
Jadi dicari aja, pasti ada.
Baik, kalau kembali ke soal bahwa.
Ada banyak lembaga yang ikut mengawal.
Menurut versi pimpinan DPR saat ini begitu.
Itu Anda sendiri melihat seperti apa sih saat itu?
Ya, waktu itu memang Pak Agus Raharjo.
Waktu masih ketua LKPP.
Seperti dalam bentuk meminta itu dibatalkan tender itu.
Karena memang harganya tinggi.
Dan kemudian caranya adalah.
Tidak benar.
Seperti pernah teman-teman ICW juga sampaikan bahwa.
Misalnya masih ada yang sanggah.
Tiba-tiba kontraknya ditandatangani. Ya, ingat saya.
Itu kan suatu hal yang tidak pernah terjadi.
Sekelas jembatan harga 1 miliar aja.
Kalau ada yang sanggah, apalagi sanggah banding.
Ini tetap jalan.
Aja gitu. Jadi nampak kemudian memang ada banyak hal yang tidak wajar.
Kemudian Pak Agus Raharjo waktu itu minta dibatalkan.
Tapi kemudian ada yang menuduh Pak Raharjo.
Karena membawa juga jagoan.
Pak Agus Raharjo. Maksudnya membawa jagoan bagaimana?
Karena dia membandingkan.
Kalau Telkom ini harganya bisa lebih murah.
Jaringannya lebih hebat.
Dan konsorsium itu kalau menyampaikan penawarannya.
Kalau bisa menyampaikan penawaran.
Tapi karena dia tidak bisa menyampaikan penawaran.
Karena sudah digugur administrasi dan teknis tadi.
Tidak bisa memberikan sampul kedua penawaran.
Tapi pengertiannya bahwa bisa memberikan lebih murah.
Jadi dari peluang itu.
Pada posisi itu Pak Agus Raharjo sebagai ketua LKPP.
Saya yakin bahwa dia berkeinginan ini yang terbaik dan murah.
Yang terjadi adalah di beberapa proses-proses awal pemeriksaan itu.
Selalu bilang bahwa saya sudah berkoordinasi dengan LKPP.
Pihak pemerintah maupun pihak swasta ya saya lihat.
Nah, ini kan pertanyaan berkoordinasi lalu.
Disetujui tidak?
Itu enggak, karena ada upaya-upaya pihak tertentu untuk melempar bahwa.
Lu bertanggung jawab juga.
Justifikasi bahwa saya sudah berkoordinasi.
Tapi ternyata tidak dipakai. Ya.
Artinya apa koordinasinya?
Hasilnya apa itu nggak pernah dijelasin.
Seperti tadi rekomendasinya Pak Agus Raharjo sebenarnya pengen dibatalkan.
Itu muncul nggak dalam pertanyaan di persidangan tadi?
Nanti, nanti.
Nanti saya yakin makanya Pak Agus Raharjo siap aja jadi saksi gitu kan.
Dan saya pikir berharap nanti Pak Agus Raharjo memang bersedia jadi saksi. Entah.
Dalam konteks apa?
Artinya itu peluang itu.
Mestinya hakim nanti yang akan memanggil.
Ini perlu didengar deh.
Keterangannya sebagai ketua LKPP.
Menjelaskan apa yang terjadi itu.
Daripada timbul fitnah.
Kasihan juga Pak Agus Raharjo.
Dia dituntut mundur.
Segala macam kan.
Padahal pada proses proses seperti itu.
Jadi saya bukan dalam posisi membela.
Tapi sebenarnya ini proses yang memang harus dibuka juga.
Kalau kemarin ada yang menyarankan.
Udah masukkan aja pengawasan internal.
Atau bahkan komite etik untuk memeriksa Pak Agus Raharjo.
Apa yang terjadi saat itu.
Itu malah proses pembersihan diri.
Malah menurut saya bagus-bagus saja.
Tapi bahwa kemudian.
BPK katanya juga sudah menyatakan WTP.
WTP di keuangan dirjen.
Nah, dan itu nyatanya juga dalam dakwaan kemarin.
Nanti saya akan terkonfirmasi.
Masih ada uang 80 juta mengalir kepada auditornya.
Untuk mengeluarkan WTP itu.
Jadi bahwa proyek ini nggak ada masalah.
Kecil bener 80 juta.
Mungkin itu baru uang awal.
Inisialnya W gitu.
Tapi di dakwaan juga ada.
Auditor BPK-nya itu.
Kalau kita baca kemarin cermati ada nama itu gitu.
Jadi ini proses-proses yang katanya ada dari BPPT.
Bahkan untuk teknologinya.
LKPP untuk pengadaannya.
BPK dari keuangannya.
Banyak kalau dilibatkan.
apalagi sampai dua ribu dua puluh
tiga belas atau tiga belas gitu kan
Jadi ini proses-proses yang menurut saya malah.
Bahasa ini hanya untuk pembenaran.
Bahkan bahasa nggak enaknya dikadalin gitu loh.
Ini lebih seru dari kasus Jessica dong ya.
Saya ke Bang Emerson sekarang.
Bang Emerson, kalau misalnya ini dilihat nih kan apa.
Saya kok lebih tertarik begitu ya.
Dengan nama Andina Rogong sebenarnya.
Andi Narogong ini seperti misterius begitu ya.
Apa namanya, keberadaannya dan lain sebagainya.
Kenapa KPK menurut Anda kira?
Kira tidak langsung menetapkan status tersangka terhadap Andi Narogong.
Yang harus dicek adalah.
Andi Narogong ini sebenarnya saksi biasa.
Itu yang juga penting karena.
Kenapa nggak Andi Citayam gitu ya.
Tidak segera ditetapkan sebagai tersangka.
Bisa saja karena memang bukti-buktinya.
Cukup kuat untuk Irman dan Sugiarto.
Atau bisa yang lain karena.
Dia jadi saksi kunci di kasus ini.
Karena tanpa keterlibatan Andi Narogong.
Itu kan nggak mungkin tuh.
Sebut banyak-banyak nama.
Dia melakukan pertemuan dengan siapa-siapa.
Jangan-jangan dia ini justice kolaborator.
jangan jangan justice kolaborator
Karena kan justice collaborator sebenarnya nggak perlu diumumkan.
Kemudian yang kedua ya.
Apakah ini justice collaborator atau tidak?
Proses hukum itu tetap bisa berlanjut, Bos.
Itu harus dijelaskan kepada publik. Ini.
Harus dijelaskan oleh KPK.
Pada akhirnya, karena kalau tidak.
Orang akan mengira.
Dan ini juga tidak cukup positif.
Buat KPK ya. Oke.
Mungkin belum justice kolaborator.
Mungkin lah ya.
Tapi paling tidak sudah dicekal.
Dan saya gembira itu.
Tadinya nggak ketahuan juga.
Dicekal atau belum gitu.
Ya karena mungkin statusnya belum tersangka.
Artinya kan banyak pihak tuh yang.
Bisa saja pengungkapnya adalah pihak yang kalah tender.
Juga orang yang tiba-tiba sadar gitu.
Itu yang mungkin bisa membantu mengungkap.
Jadi yang kita inginkan dari kasus iktp ini.
Tapi tuntas ya begitu.
Beberapa waktu yang lalu.
Begitu Mas Agus.
Kami di sini juga mengundang.
Pak Menteri Dalam Negeri saat ini.
Berbicara juga tentang berbagai kasus iktp.
Dan pelaksanaan iktp sendiri sampai saat ini.
Salah satu hal yang ketika dipertanyakan.
Apa yang membuat lambat?
kalau belangkul kosong dana dan sebagainya
Karena ternyata ada pembatalan tender untuk 2000 pembatalan tender untuk 2016.
Karena dinilai tidak firm begitu.
Ingin mulai lagi dari awal.
Nah, berarti ada dampaknya sebenarnya kasus ini.
Menurut Anda apa yang harus dilakukan oleh Mendagri mempercepat hal ini?
Ya, sekarang karena ini kan.
Dananya sudah habis terkuras.
Tapi masih belum beres.
Kayak ada kekurangan.
Apa ini tadi?
Dan sebagainya harus ada.
Ini harus tuntaskan.
Ya harus masuk anggaran dulu.
Kasus hukum sih.
Biarkan kasus hukum berjalan lah.
kan ini dua hal yang berbeda
berarti ada anggaran lagi nih ceritanya
ini kan resiko
Nggak ada pilihan lain.
tidak ada pilihan lain
Karena kita kan harus punya identitas.
Masa kita warga negara nggak punya identitas?
Ya kan memang tidak selalu KTP.
Tapi di Indonesia KTP.
Di negara lain kan cuma bisa driving license.
Nah, jadi mau nggak mau harus dilakukan anggaran supaya selesai.
Vendor dibayar, data kita terima lagi.
Cetak, ininya ada, sudah bagikan selesai.
Semua card readernya ada.
Jadi 5,9 triliun itu kayak
Diurus belakangan.
Orang yang terlibat itu ambil aja semuanya.
Tapi sekali lagi sita-sita gini juga masih pertanyaan pada saya.
Ketika barang disita untuk negara.
Apakah benar uangnya masuk negara?
Ini satu hal lagi loh.
Sampai sekarang kita nggak ada yang tahu nih. Belum.
Belum ada yang mencari-cari.
Kalau KPK saya percaya ya.
Karena memang dia laporan ke Kementerian Keuangan jelas.
Hasil penyitaan atau uang pengganti. Oh, kembaliannya ada ya? Jelas. Cuma institusi
Yang lain kita nggak tahu.
Baik, kita akan lihat nanti perkembangannya di persidangan selanjutnya.
Tapi sampai sejauh ini.
Mungkin fakta-fakta persidangan ini yang bisa kita ulas sampai di sini.
Telah hadir bersama kami di CNN Indonesia Prime News malam ini.